Bagaimana dekatnya Andin dan Sal.
Ya, meskipun saya nggak percaya 100%.
Elsa juga nunjukin foto.
Aku izin beli minuman sebentar ya.
Yaudah, saya tunggu di sini ya.
Ya, bentar.
Gak apa-apa.
Gak apa-apa, makasih dia udah nyelamatin aku.
Ini biar saya aja ya.
Ya ampun, sikap kamu yang.
Kayak gini nih yang bikin aku tuh kayak.
Gimana ya, kamu kenapa perhatian banget sih sama aku?
Kan biarin aja kalau keserempet motor atau kenapa.
Kenapa kamu harus nolongin aku?
Iya, nggak mungkin lah kalau saya diemin kamu.
Kamu jangan jadi aneh ya.
Aku cuma mau ungkapin rasa terima kasih aku aja ke kamu.
Gak ada maksud apa-apa.
Aku ngerti kok perjanjian kita udah kayak gimana.
Aku juga ngerti perasaan.

Terima kasih, aku aja.
Makasih ya untuk nge-treat aku kayak gini.
Mana bisa aku biasa aja di kalau kayak gini terus.
Pastilah aku ada rasa.
Ya Tuhan, Di.
Cara kamu memperlakukan aku yang seperti ini.
Yang bikin aku susah kalau nggak pakai rasa.
Sampai kapan ya di?
Tempat pembuatan.
Eh, mau ke mana?
Sama oma.
Sini, sini, sini, sini aja sini.
Oh, dia mau ke omanya.
Mau ke oma. Nana, mau oma.
Mau apa sih? Ambil apa sih? Apa sih kamu? Mau ke mana sih? Nih.
Ada yang bisa mama bantu?
Masih mencoba menyusun puzzle yang berantakan.
Tapi belum benar nyusunnya. Is there anything?
Ada yang mama bisa lakukan untuk membantu kamu menyusun puzzle lagi?
Mama bantu pelan-pelan.
Tentang apa pun yang pengen diceritain.
Sebetulnya mama sih banyak yang ingin mama ceritakan ke kamu.
Ya harus kamu yang bertanya.
Mama sama Andin tuh.
Berusaha menjaga.
Karena kan dokter berpesan.
Bahwa jangan memberikan informasi yang terlalu berat kepada kamu.
Gak masalah.
Aku tahu kondisi tubuhku.
Mama tahu kamu tahu kondisi tubuh kamu.
Tapi kalau mama brought up something.
Membawa dan menceritakan suatu hal yang berat.
Kamu suddenly kayak kepalanya sakit atau apa.
Mama gak kepingin itu.
Mama kepengen kamu tuh.
Tapi yang aku pingin.
Kalaupun harus ada yang diceritakan.
Jangan ada yang ditutupin.
Insya Allah Mama akan.
Gak ada yang Mama tutupin.
Kalaupun ada yang belum Mama ceritakan.
Mama menjaga supaya kamu tidak terlalu berpikir.
Itu aja sih.
Bukannya mengembalikan memori kamu.
Tapi malah membuat.
Kalau kamu mau tahu apa pun.
Jadi mama bisa mulai dari mana?
Sedikit banyak cerita.
Bagaimana dekatnya Andin dan Sal.
Dan Elsa juga nunjukin.
Dia berusaha mempengaruhi Al.
Hai, Mbak Bella.
Rasa badannya sekarang gimana?
Gak enak badan aja, Mbak.
Kita sekarang ke rumah sakit ya, Tante.
Nanti malah kenapa-napa lagi kalau dibiarin aja. Yuk.
Kita ke rumah sakit ya, kita periksa ya.
Gak usah, gak usah.
Ini cuma gak enak badan aja.
Biasanya udah sehat lagi.
Udah, gak usah.
Iya, tadi juga Bella nih.
Beliin buah buat mama.
Aduh, ini Mbak Bella repot-repot segala. Terima kasih yo. Sama-sama.
Gak repot kok. Yang penting tante cepet sembuh.
Tapi tante suka buah nggak?
Tante suka banget kok.
Ya udah kalau gitu dimakan yang banyak biar tante fit lagi ya.
Pasti, nanti tante pasti makan.
Itu buahnya nanti tolong taruh di dapur aja dulu.
Nanti mama mau.
Mau cuci sebelum masuk kulkas.
Gak usah di tante.
Biar aku aja ya, aku yang cuci, aku potong-potongin sekarang buat tante.
Terus baru aku masukin kulkas.
Biar saya.
Gak usah, gak usah, Mbak. Udah, Mbak beresin aja.
Aja temenin tante ya, ya Ren. Oh.
Mau makan sekarang.
Gak apa-apa nanti aja.
Gimana kerjaannya?
Halo Pak Randy, hari ini kita ada jadwal.
Kontrak brand ambassador.
Untuk produk terbarunya dari Maharatu, Pak.
Tapi masalahnya Pak Randy belum memberikan.
Feedback soal kontrak itu, Pak.
Iya, memang belum sih.
Nanti saya coba cek di laptop saya ya.
Ah, baik, Pak.
Tapi Vel, saya juga harus kirim laporan ini.
Ke Bu Andin dulu. Jadi mungkin.
Kita reschedule lagi ya.
Ke beberapa hari ke depan, oke?
Dan saya juga belum cek semuanya.
Karena ini kan harus teliti saya cek.
Sebelum ditandatanganin. Oke.
Baik, Pak, kalau gitu nanti saya tunggu info.
Selanjutnya dari Pak Randy ya.
Makasih, Pak.
Aku sambil kerja gak apa-apa ya.
Oh, ya nggak apa-apa.
Udah sini duduk ayo.
Bener-bener gak apa-apa kan?
Saya sambil kerja.
Beneran gak apa-apa kok, Di. Kamu fokus aja kerjanya.
Kan mama kamu juga di sini, ada aku yang nemenin.
Aku hari ini work from home kok.
Jadi aku sambil bisa.
Jagain mama di sini.
Ya udah, ntar kalau misalkan.
Kamu ngerasa capek habis kerja.
Kamu langsung istirahat aja biar mama kamu.
Aku jagain, nanti juga aku ambil laptop.
Biar aku kerjanya dari sini juga.
Makasih, makasih.
Enggak, ini malah tante.
Seneng banget. Padahal.
Kerja bareng-bareng gini di sini.
Nemenin tante juga.
Malah kita lebih senang.